Hadirin yang dirahmati Allah, selanjutnya mari kita simak bersama.
Sambutan Presiden Republik Indonesia Bapak Joko Widodo.
Dilanjutkan dengan pemukulan beduk sebagai tanda peresmian pembukaan.
Muktamar Sufi Internasional tahun
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rois Am Jatman, pimpinan World Sufi Assembly dan pelindung Multaqa Sufi Internasional.
Yang saya hormati pengurus World Sufi Assembly.
Syekh Suhumi Al-Idris.
Yang saya hormati Syekh Al-Azhar Mesir.
Syekh Usama dan
Yang saya hormati para masyayikh, habaib, muridin, muhibin,
Yang mulia para duta besar negara-negara sahabat,
Yang saya hormati Ketua Umum Multaqo Sufi Internasional.
Bapak Haji Prabowo Subianto.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju,
Yang saya hormati Gubernur.
Jawa Tengah, beserta Ibu, Panglima TNI, Kapolri, dan seluruh jajaran.
Para pengasuh pondok pesantren yang saya hormati.
Yang saya hormati para peserta Multaqo Sufi Al-Alami.
Hadirin dan undangan yang berbahagia.
Puji dan syukur kita panjatkan.
Kehadirat Allah SWT.
Karena berkat bimbingan dan pertolongannya.
Kita alhamdulillah mampu melewati pandemi.
Dan terus tumbuh positif ekonomi kita.
Dan berangsur-angsur dapat beraktivitas dan kembali pulih.
Ini perlu terus saya ingatkan.
Karena kita ingat saat pandemi.
Kita keluar rumah saja sulit.
Mau pergi antar kota saja sulit.
Saya sendiri saat itu membayangkan.
Kapan pandemi selesai saja.
Dari kalkulasi tidak bisa dihitung.
Hanya kepasrahan kita kepada Allah SWT.
Yang membesarkan hati kita semuanya.
Ngeri, pandeminya belum jelas kapan rampungnya.
Ekonomi selalu tiap hari kelihatan turun terus-menerus.
Itulah saya kira yang juga menjadi cobaan semua negara.
Tidak hanya Indonesia.
Oleh sebab itu, dalam kesempatan yang mulia ini,
Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para ulama.
Para tokoh agama.
Yang terus-menerus membimbing dan mendoakan.
Keselamatan, kesejahteraan, dan kemajuan Indonesia.
Dan terima kasih karena telah mengajarkan.
Kerukunan, kedamaian, keharmonisan, toleransi.
Di tengah keberagaman kita.
Dan persatuan di tengah perbedaan-perbedaan yang kita miliki.
Peserta muktamar yang
Saya.
Kita harus terus saling mengingatkan tentang adanya perbedaan-perbedaan.
Tentang adanya keberagaman.
Tapi keberagaman yang harus dilanjutkan dengan toleransi.
Dalam menghadapi perbedaan-perbedaan yang ada.
Sikap moderat dan saling berinteraksi.
Akan memungkinkan kita untuk bersatu dalam keberagaman.
Sebagai negara berpenduduk majemuk,
Unity in diversity adalah semangat bangsa Indonesia.
Dengan 270 juta penduduk yang beragam.
Beragam etnis, beragam agama.
Alhamdulillah kita terus kokoh bersatu.
Alhamdulillah kita bisa menjaga stabilitas politik kita.
Semua ini berkat
barang terkait dengan karakter moderat bangsa indonesia
Yang menjaga toleransi dan persatuan.
Memang masih ditemukan.
Hal-hal beberapa kasus intoleransi.
Inilah yang harus menjadi perhatian kita bersama.
Agar kita bisa meningkatkan toleransi.
Agar Indonesia dan dunia terjaga perdamaiannya.
Tasawuf punya peran penting.
Yang selalu hadir dengan nilai-nilai humanisme yang universal.
Dengan prinsip Islam Wasatiyah.
Islam yang moderat.
Yang akan semakin memperkokoh toleransi.
Persatuan dan kesatuan.
Dan pelaksanaan muktamar ini sangat penting bagi Indonesia.
Akan membuat Indonesia semakin dikenal sebagai contoh Islam moderat.
Akan meningkatkan kepercayaan dunia.
Dan membuat Indonesia semakin diperhitungkan.
Pelaksanaan muktamar ini juga punya arti yang sangat penting.
Membuktikan bahwa Islam Indonesia tidak lagi berada di pinggiran.
Tetapi punya peran yang sangat strategis.
Berkontribusi untuk membangun peradaban dunia yang damai dan harmonis.
Muktamar ini mengejawantahkan nilai-nilai luhur, tasawuf, thariqah.
Mendekatkan tasawuf dan thoriqoh kepada negara masing-masing.
Saya yakin nilai-nilai luhur budaya Nusantara.
Seperti saling menghargai, ramah tamah,
Bangsa lainnya akan sepenuhnya mewarnai muktamar yang mulia ini.
Mari kita terus merawat kerukunan.
Menolak ujaran kebencian.
Menolak fitnah dan hoaks.
Terus berzikir dan mendoakan.
Persatuan dan keselamatan bangsa dan negara yang kita cintai ini.
Terakhir, saya mengharapkan.
Muktamar ini akan menjadi inspirasi.
Dan teladan bagi dunia Islam.
Menuntun umat Islam ke arah perbaikan dan kebaikan.
Memberikan solusi di tengah krisis kemanusiaan.
Yang saat ini sedang melanda dunia.
Itu saja yang ingin saya sampaikan.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Muktamar Sufi Internasional.
Saya nyatakan dibuka.